Jalur yang berbeda ini, oi. Ding, tapi feeling saya mengatakan ke sebelah sana. Kan itu? Oh. Saya mah kuatna hatena kan itu tuh. Rumah kosong itu mah. Hah? Rumah kosong. Hah? Wah, tuh aing. Rumah kosong sih teh. Ini kumaha nya? Ari mana kali itu? Mangga, saya mau ke sana, ya. Eh, kela kela kela kela kela kela. Daripada saya ke sana.